Aku yakin kau wanita kuat.
Kesalahpahaman ini pasti akan berakhir.
Kenapa kakek menahanku untuk menyerangnya?
Nimas jangan lukai orang itu.
Karena sebenarnya orang itu adalah.
Gusti Ratu Subang Larang.
Aku mohon jangan bermain-main.
Dia adalah orang jahat.
Ratu Junti tidak mungkin menjadi ibundaku.
Allahumma la yadurru.
Aku sangat merindukan ibunda.
Ibunda juga sangat merindukanmu.
Astagfirullah.
Apa kau masih tidak percaya padaku?
Sebenarnya apa yang terjadi?
Terpaksa pada waktu itu kakek membawa jasad Gusti Ratu Subang Larang dari istana.
Dan kakek menggantinya dengan gedebok pisang.
Kemudian kakek membawanya ke padepokan kakek.
Dengan maksud untuk mengobatinya.
Dan menghindarkannya daripada kejaran orang-orang yang jahat.
Terjadi kelalaian pada kakek.
Ketika kakek tidak ada untuk mencari obat itu.
Datanglah Ratu.
Sehingga tubuhnya menjadi hangus.
Ratu Junti sendiri.
Tidak kuat menahan.
Serangan dari Liontin.
Dari Gusti Ratu Subang Larang.
Dan dia pun mati.
Waktu itu juga.
Di tempat ini.
Tidak ada pilihan lain.
Jasad bundamu dan kehidupan bundamu.
Maka kakek mengganti.
Jasad Gusti Ratu Subang Larang.
Ratu Junti yang pada waktu itu masih segar.
Begitulah Nimas.
Ibunda.
Aku sudah menyakiti ibunda.
Aku dibenci oleh rakyat Pajajaran. No.
Seperti ini rasanya.
Duduklah di pohon itu.
Duduklah Kian Santang.
Aku tidak kuat.
Tatapan rakyat Pajajaran.
Begitu penuh dengan kebencian.
Kau jangan bersedih, Kian Santang.
Lebih baik kau istighfar.
Walaupun aku tahu bagaimana kermu.
Paman Daksa pun juga menuduh.
Kalau aku yang membunuh adiknya Cempaka.
Ia mendengarkan apa kata-kata Rai Surawisesa.
Yang penuh dengan fitnah.
Paman, tunggu dulu.
Ini semua adalah kesalahpahaman.
Mungkin dia hilaf.
Padahal ia adalah orang baik, Paman.
Yang sudah meninggalkan jalan keburukan.
Ia pernah menolongku.
Akulah manusia, Kian Santang.
Mereka kadang dibutakan.
Oleh apa yang mereka lihat secara kasat mata.
Yang tidak kasat mata.
Justru lebih bermakna.
Sedang terjebak di dalam situasi.
Aku merasa sangat bersalah, Paman.
Jangan berkata seperti itu, Raden.
Itu semua bukan salahmu.
Ampunilah seluruh dosa hamba.
Baik yang disengaja.
Ataupun tidak disengaja ya Allah.
Mungkin hamba pernah melakukan dosa.
Tanpa kusadari.
Engkau memberikan aku cobaan dengan fitnah seperti ini.
Akan segera kembali ke padepokan.
Karena kedatangan kakek ke istana ini.
Hanya ingin menerangkan tentang keadaan.
Gusti Ratu Subanglarang.
Bahwa kedatangan Gusti Ratu.
Bisa kembali seperti sedia kala.
Itu rasanya agak sulit.
Gusti Ratu sudah hancur.
Apakah tidak ada sesuatu yang bisa dilakukan?
Agar jasad Ibunda Ratu.
Subang Larang yang asli itu bisa diselamatkan.
Sebaiknya kau serahkan dirimu.
Agar kematianmu lebih mudah.
Raden Kian Santang tidak bersalah.
Tidak ada niatan baginya.
Untuk membunuh Cempaka.
Dia tidak sengaja membunuh Cempaka.
Justru yang harus disalahkan adalah orang yang menyamar menjadi Kian Santang.
Kalian tahu apa tentang kematian Cempaka?
Sebaiknya kalian minggir.
Dan jangan lindungi pembunuh adikku itu.
Kalian memilih jalan kematian kalian sendiri.
Jangan serang mereka.
Aku yang seharusnya bertanggung jawab.